Ya, bicara soal harga tempe dan tahu yang melonjak tak lepas dari bahan bakunya yaitu kedelai yang jadi salah satu komoditas impor pangan terbesar RI.
Impor produk kedelai dari tahun ke tahun terus mengalami kenaikan.
Produsen lebih memilih kedelai impor karena harganya yang lebih murah daripada kedelai lokal.
Hal ini kemudian menyebabkan Indonesia konsisten mengimpor kedelai dari beberapa negara yang terbesar dari Amerika Serikat.
Kami bahas pagi ini untuk Anda, candu impor kedelai, begitu judulnya ya.
Jadi ngomongin soal tempe, tahu, siapa orang Indonesia yang nggak suka tahu atau tempe begitu ya.
Faktanya Indonesia merupakan negara produsen bahan atau produk dari olahan kedelai seperti tahu atau tempe begitu ya.
Terbesar kedua setelah Tiongkok, kita ada di urutan kedua, nomor satunya adalah China.
Dan faktanya juga, tapi ternyata meskipun kita bisa dibilang negeri tahu, negeri tempe begitu ya.
Tapi hampir 90%
Dan kalau berbicara soal produk olahan kedelai begitu, sebetulnya kedelai sendiri di Indonesia kita juga punya produksi kedelai lokal begitu.
Tapi kebanyakan memang para industri tahu dan tempe ini menggunakan kedelai impor.
Kenapa? Lebih banyak begini, untuk kedelai lokal ini biasanya para industri tahu dan tempe ataupun tahu begitu ya.
Lebih banyak digunakan untuk produksi tahu.
Kemudian untuk impor ini lebih banyak digunakan untuk produksi tempe begitu.
Tapi perbandingan tahu dan tempe di Indonesia begitu, produk olahan dari kedelai.
Itu lainnya, 5% lainnya.
Dan artinya demand atau permintaan tempe di Indonesia itu cukup besar dibandingkan dengan tahu.
Terbalik dengan Tiongkok yang lebih banyak produksi tahu daripada tempenya.
Begitu kita lihat di sini kemudian impor kedelai di Indonesia yang dari tahun ke tahun terus mengalami kenaikan.
Dari sini 2015 2,3 juta ton, kemudian 2016 2,3 juta ton, kemudian terus naik begitu grafiknya.
Dan di 2020 ini data semester 2020 tahun lalu ya, data semester 1 dari
Badan Pusat Statistik ini 1,27 juta ton impor kedelai yang masuk ke Indonesia dari berbagai negara.
Begitu, ini tidak sebanding dengan kemudian produksi nasional kedelai yang ada di Indonesia.
Begitu kita lihat kemudian di sini nilai impor kedelai yang masuk ke Indonesia ini juga terus mengalami kenaikan.
Kita lihat ya di sini tahun 2015 1 miliar dolar Amerika Serikat nilai impor kedelai yang masuk ke Indonesia.
Kemudian kita lihat di sini 2019 1,06 miliar.
Dolar Amerika Serikat dan juga 2020 di data semester 1 Badan Pusat Statistik 510,2 juta.
Memang ada berbagai faktor yang menyebabkan kedelai impor lebih dilirik daripada kedelai lokal oleh para industri atau pengrajin tempe dan juga tahu.
Selain kalau kita tadi melihat karakteristik biji kedelainya, begitu tempe ini harus memerlukan biji kedelai yang lebih besar begitu ketimbang untuk apa namanya?
Begitu dilihat juga dari masa penyinarannya begitu.
Di Amerika Serikat ini letak geografisnya memang sangat menguntungkan untuk memproduksi kedelai.
Sehingga Amerika Serikat ini menjadi negara pengekspor kedelai yang besar di dunia begitu.
Ini ekspornya atau ya ekspornya paling besar ke China dan juga salah satunya Indonesia.
Indonesia menjadi importir atau konsumen rutin dari produk kedelai asal Amerika Serikat begitu.
Sehingga ada beberapa faktor juga yang kemudian membuat produk kedelai asal Amerika Serikat itu banyak juga dicari.
Salah satunya Cold War atau perang dagang antara Amerika Serikat dan juga Tiongkok yang sudah mulai mendingin di tahun 2020 hingga 2021 ini.
Di mana kemudian China ini sudah mulai membuat komitmen akan mengimpor lebih banyak barang dari Amerika Serikat.
Sehingga ini berpengaruh juga kepada impor kedelai yang masuk ke Indonesia.
Sehingga kemudian pasokan kedelai.
Yang harusnya dipenuhi di dalam negeri menjadi kurang karena diborong oleh China ini kedelai asal Amerika Serikat begitu.
Ini negara-negara pengimpor kedelai ke Indonesia tahun 2009.
Kita lihat di sini Amerika Serikat 2,5 juta ton.
Kemudian Kanada 128 ribu ton.
Sementara kalau kita melihat angka yang besar.
Ini kurang lebih hampir 90% ya.
Jumlah komoditas impor kedelai yang ada di Indonesia itu didominasi oleh kedelai asal Amerika Serikat.
Lalu kita lihat bagaimana kemudian produksi kedelai nasional sendiri yang tadi saya katakan.
Ini belum bisa memenuhi pasokan yang dibutuhkan untuk pembuatan industri tahu, tempe, dan juga lainnya bahan-bahan atau produk-produk berbahan baku kedelai begitu.
Ini dari data yang kami dapat dari Kementerian Pertanian.
Tahun 2015 hanya 963 ribu ton.
Kemudian 2016 859 ribu ton.
Sempat naik di tahun 2000.
Tapi kita lihat di sini.
Kemudian kembali turun di tahun 2020 320 ribu ton.
Ini perkiraannya begitu ya.
Berbagai dampak juga terjadi gitu.
Pandemi COVID-19 juga sempat berpengaruh.
Kemudian kalau dikatakan nilai tukar rupiah.
Karena impor itu berarti kalau impor dari luar negeri artinya ini juga berpengaruh atau berkaitan dengan kurs mata uang.
Rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Hingga kemudian ini mempengaruhi harga bahan baku yaitu kedelai yang masuk ke Indonesia.
Pada tahun 2019 kita masih ingat begitu ya, pemerintah menjanjikan akan swasembada beberapa jenis pangan yang ada di Indonesia.
Dan salah satunya juga kedelai.
Begitu agar kita tidak kemudian selalu kebergantungan candu ya.
Selalu mengimpor kedelai dari luar negeri begitu.
Karena kualitasnya dianggap lebih bagus.
Tentunya kita harus membutuhkan strategi yang lebih clear lagi.
Menteri Perdagangan kita harus punya strategi.
Menteri Pertanian kita harus punya strategi.
Agar kemudian kita tidak candu selalu mengimpor kedelai.
Sehingga kita negeri tahu dan tempe kemudian kesusahan untuk mendapatkan pasokan kedelai yang dibutuhkan untuk bahan pokok seluruh masyarakat Indonesia.